Di tengah masa darurat pandemi, satu unit mobil ambulans milik klinik kesehatan di Desa Kedung Waringin,
Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi hilang dicuri saat terparkir di halaman ruko.
Bahkan pagar klinik juga didapati roboh dengan kondisi pintu utama masih terkunci rapat.
Kaget juga. Selama ini nyaman, maksudnya aman, tapi dalam keadaan yang kemarin tuh kok bisa ambulan yang mereka ambil gitu.
Dari pemeriksaan sementara, diduga para pelaku mengambil kunci ambulans yang disimpan dalam laci kasir.
Dengan menaiki tangga bangunan sebelah dan menjebol atap ruko.
Kasus pencurian ambulan ini masih ditangani Satreskrim Polsek Bojonggede.
Petugas juga terus menelusuri bukti rekaman CCTV di sekitar lokasi.
Untuk menyisir jejak kabur pelaku.